Selain mengoptimalkan persiapan jalur mudik khususnya jalan tol wilayah Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Jasa Marga juga akan menerapkan diskon tarif tol saat arus mudik dan balik Lebaran tahun ini.
Jasa Marga juga akan menggunakan sistem zoning di rest area yang biasanya menjadi titik-titik kemacetan.
Lalu bagaimana pastinya kesiapan pihak Jasa Marga selaku BUMN pengelola jalan tol?
Kesiapan Jasa Marga hadapi arus mudik dan balik Lebaran akan kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst. Sudah.
satu ratus tiga km nah ada dua garis besar atau dua garis besar fungsional

tapi dioperasikan tanpa tarif karena sudah lulus sertifikat like operasi dari pak menteri

seperti lainnya jalan tol yang beroperasi
nah itu antara lain dari solo sampai dengan sragen

Ambulans derek sudah siap seperti layaknya jalan tol yang beroperasi. Nah, itu antara lain dari Solo sampai dengan Sragen. Solo sampai Sragen. Namun itu masih gratis ya? Masih gratis gitu.
Nah, tapi nanti dari Sragen sampai dengan Ngawi itu masih fungsional.
Kalau Ngawi sampai dengan Kertosono, Ngawi sampai dengan Wilangan itu kan sudah ada tarifnya.
Tapi Wilangan sampai dengan Kertosono itu masih fungsional.
Nah, ada satu fungsional lagi dari Batang ke Semarang.
Nah, saya bisa gambarkan, Mas Punce.
Kalau yang fungsional ini ada dua juga, kita bagi dua.
Yang pertama fungsional yang memang perkerasannya sudah rigid pavement gitu ya.
Jadi beton penuh ya 20 cm, 10 tambah 20.
Nah, tapi ada yang baru LC lean concrete.
Jadi baru lantai kerja.
Lantai kerja itu sekitar 10 cm.
Nah, kalau di Batang Semarang itu LC-nya sekitar maaf, kalau yang betonnya sekitar 38 kilo.
Kilo, kemudian sisanya LC.
Nah, tapi bisa dipastikan kepada pengguna jalan.
Fungsional ini satu jalur, dua lajur.
Hanya perkerasannya berbeda.
Dan tapi rasanya harus aman gitu Pak.
Rasanya harus aman.
Jadi memang kita siapkan.
Jadi misalnya kalau di fungsional itu kan masih ada yang namanya persimpangan sebidang.
Dengan jalan jalan milik warga gitu.
Nah, itu kita akan taruh flagman di situ.
Kemudian kita akan tugaskan petugas untuk mengawasi di sepanjang jalan itu.
Kemudian juga jangan lupa, meskipun ini jalur fungsional.
Kami siapkan juga rest area yang fungsional juga.
Jadi misalnya kalau Batang Semarang itu ada 4 rest area fungsional.
Rest area sementara ya.
Kemudian ada 4 parking bay.
Oke, terkait dengan tol fungsional.
Ini kita tanyakan langsung ke rekan kita di lapangan.
Ada Eka Rima di tol fungsional di Kertosono di Jawa Timur.
Kalau tidak salah.
Selamat sore, Rima.
Bagaimana kesiapan toll fungsional tol.
Fungsional di sana.
Apakah sudah bisa dioperasikan?
Ya Punca, selamat siang.
Punca, saat ini saya sedang berada di gerbang tol Wilangan.
Gerbang tol Wilangan ini pintu masuk untuk menuju ke Ngawi.
Dan ini memang sudah ada tarifnya untuk tempat saya berada.
Ini untuk golongan 1 sebesar Rp52.
Kemudian golongan 2 Rp78.000.
Begitu juga dengan golongan 3.
Begitu juga dengan golongan 5.
Artinya untuk dari gerbang tol Wilangan sampai Ngawi ini sudah ada tarifnya.
Namun untuk gerbang tol fungsional.
ini sudah ada tarifnya
Yang ada di Solo menuju ke Ngawi.
Kemudian juga dari Wilangan ini menuju ke Kertosono.
Juga akan digratiskan.
Namun saat ini memang masih ada dalam proses perbaikan di sana.
Yakni dari Wilangan menuju Kertosono.
Karena masih ada beberapa area yang masih dikerjakan.
Dan perlu penyempurnaan lagi.
Sampai akhirnya nanti pada saat menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Atau pada mudik Hari Raya Idul Fitri bisa difungsikan oleh pihak Jasa Marga.
Memang ada beberapa hal yang perlu diperhatikan.
Di sini saya melihat ada 10 perlintasan sebidang.
Di mana tidak ada karena memang jembatan penyeberangan belum berfungsi.
Dan ada juga yang belum selesai dikerjakan di sana.
Sehingga beberapa masyarakat masih ada yang melalui atau melintasi jalan tol tersebut.
Sehingga dikhawatirkan nanti jika pada saat arus mudik Lebaran nanti.
Memang arus lalu lintasnya cukup ramai.
Maka dikhawatirkan ketika masyarakat dengan mudahnya melalui.
Melintasi jalan tol memicu adanya kecelakaan di Jalan Raya.
Namun berdasarkan informasi yang saya dapatkan juga nanti akan disediakan petugas bendera.
Di sana yang akan memberi tanda kepada masyarakat yang akan melintasi jalan tersebut.
Mereka akan memberikan tanda untuk bisa menyeberang atau tidak.
Seperti itu akan ada petugas yang di standby kan di sana.
Dan operasionalnya pun tidak selama 24 jam.
Akan dimulai sekitar dan akan ditutup pada sekitar pukul 6 sore sampai sekitar pukul 7 malam.
Begitu akan dioperasikan karena memang jika kita melihat situasinya yang berada di jalan tersebut.
Pencahayaannya atau penerangan yang ada di jalan tol tersebut juga belum maksimal sekali.
Sehingga diharapkan memang masyarakat akan lebih waspada untuk melalui jalur tersebut.
Dan memperhatikan aturan-aturan yang sudah ditetapkan bahwa pada jam-jam tertentu mereka tidak bisa melalui jalur tersebut.
Ini dilakukan adalah sebagai langkah solusi Punca karena kita tahu sendiri setiap tahunnya ada perempatan Mengkreng di sana.
Yang menjadi persoalan utama kemacetan.
Yang kemudian juga ada di wilayah Saradan juga yang menjadi pusat kemacetan ketika terjadi arus lalu lintas yang cukup padat sekali.
Sementara untuk masyarakat sendiri ketika mereka akan melalui jalur tol harus mempersiapkan pastinya.
Karena sekarang tidak ada uang cash ya.
Harus menggunakan karsana untuk mencukupkan saldo mereka pastinya.
Agar tidak terhambat nanti perjalanannya.
Menuju ke Solo misalnya pun.
Ke Bandar Kedungmulyo atau tol Bandar Kedungmulyo menghabiskan uang sekitar Rp83.000.
Kemudian mereka akan melanjutkan dengan tol fungsional gratis menuju ke Wilangan.
Kemudian dari Wilangan akan menambah lagi saldonya menjadi lima.
Dari Ngawi sampai Solo mereka akan digratiskan.
Persen atau 40% jika.
Biasanya dari Surabaya menuju Solo sekitar 7 jam atau 6 jam.
Maka diharapkan dengan difungsikannya tol ini.
Terima kasih Eka Rima atas laporan Anda.
Kita kembali lanjutkan perbincangan dengan Heru Santoso.
Itu tadi laporan dari di lapangan langsung.
Sudah terlihat ya di lapangan ya.
Jadi memang tadi ceritakan ada persimpangan sebidang.
Ada beberapa memang ini masih proyek.
Jadi kami berharap bahwa masyarakat yang menggunakan jalan tol fungsional itu ekspektasinya bisa agak dijaga gitu.
Ini tidak full spesifikasi seperti jalan tol.
Karena ini masih proyek, hanya dimanfaatkan, difungsionalkan untuk pengguna jalan yang mudik.
Dan satu hal yang kami ingin tegaskan bahwa operasional di jalur fungsional ini diskresinya dari kepolisian.
Jadi kita hanya menyiapkan.
Jadi apakah ini mulai dibuka jam berapa, ditutupnya jam berapa, itu kepolisian yang menetapkan.
Dan kita juga siap.
Apakah sudah ada timingnya secara harian gitu, secara pasti jamnya?
Karena takut nanti masyarakat yang ingin lewat justru hariannya beda gitu dibuka dan jam tutupnya.
Apakah akan sama?
Secara umum dari pagi, kemudian ditutup seperti tadi kira-kira jam 17 sampai dengan jam 18.
Tapi dalam kondisi tertentu, sekali lagi atas diskresi kepolisian bisa saja lebih dari itu.
Jika terjadi di jalur arterinya sangat padat sekali.
Nah, ini kan dipantau baik jalur arteri maupun jalur tol.
Namun kami ingin tegaskan bahwa di jalur fungsional ini ada rambu rambu darurat.
Kemudian petugas-petugas kami siapkan gitu ya.
Kemudian juga kami sampaikan tadi, rest area yang meskipun sifatnya sementara juga kami siapkan.
Jadi insya Allah semuanya bisa sesuai dengan skenario.
Tentu kami berharap kedisiplinan pengguna jalan juga ya.
Di jalur fungsional jangan memacu kecepatan.
lebih dari empat puluh km
Km, di bawah 40 km.
Karena itu tidak didesain untuk kecepatan tinggi.
Belum gitu ya.
Belum, belum, mohon maaf.
Karena itu kan masih proyek ya.
Juga cara Jasa Marga ini menggunakan sistem diskon tarif tol.
13 dan 14 Juni, kemudian juga 18 dan 19 Juni.
Apakah ini juga salah satu cara untuk paling tidak membuat para pemudik ini menyebar gitu dengan adanya diskon energi sehingga mereka lebih tertarik?
Oh, kita pulang di tanggal 13 dan 14 atau 18 dan 19 juga.
Ya, kira-kira seperti itu sebenarnya, Mas Punca.
Jadi memang kalau prediksi kita puncak arus mudik itu kan di tanggal 9.
Jadi memang satu sebenarnya diskon tarif itu tentu dalam rangka peningkatan pelayanan dan juga dalam rangka apresiasi lah ya kepada pengguna jalan tol.
Tapi tentu yang kedua adalah dalam rangka mendistribusikan beban kepadatan. Gitu.
Di tol mana saja itu untuk diskon diskon tarif tolnya?
Sebenarnya kalau tol yang kami informasikan, jadi kan untuk arus mudik 2 hari.
Tanggal 13 sampai dengan tanggal 14.
Kemudian yang pulang tanggal 18 sampai dengan tanggal 19.
Nah, badan usaha jalan tol nggak cuma Jasa Marga saja ya.
Nah, yang lain ada yang tanggalnya berbeda, ada yang jumlahnya berbeda.
Tapi di semua ruas tol Jasa Marga dan seluruh anak perusahaan Jasa Marga se-Indonesia ini berlaku.
Kita lihat tol-tol mana saja ini yang.
Mendapatkan diskon.
Untuk tanggal 13 dan 14 dan juga
Kita lihat ini datanya.
Memang yang kami tampilkan ini adalah data dari keseluruhan tol.
Ini dari keseluruhan tol ya.
ada beberapa yang kasih lima belas enam belas tujuh belas
8% gitu ya.
Ada yang sampai sebesar itu ya. Marga yang megang.
Oke, kita masih tunggu untuk datanya.
Data untuk daftar tarif tol ini yang mendapatkan diskon.
Ini semua tol Jasa Marga.
Ini semua tol Jasa Marga.
Jadi untuk masyarakat.
untuk camang camang cengkareng
Jadi masyarakat untuk yang ingin mendapatkan diskon gitu ya.
lumayan untuk tambahan tambahan bensin pak heru ya
Semarang Solo ya.
Semarang Solo hanya sampai Salatiga ya.
Dan juga 18 hingga 19 Juni.
Untuk empat tol ini.
Ini tol semua di belakang kita sudah ada Pak Heru.
Ini adalah operatornya Jasa Marga semua, Pak ya?
Jagorawi, Jakarta Tangerang.
Tol dalam kota.
Tol dalam kota ya.
Kita lihat juga lagi data berikutnya.
Jasa Marga, Pak ya.
Jasa Marga.
Ngawi Kertosono. Surabaya Mojokerto.
Kuala Namu Seramba juga kita.
Bang Indra Laya bukan?
Aslinya itu berarti lumayan gitu Pak ya.
Sekitar 40 hampir 50 ribu gitu untuk Ngawi Kertosono ya.
Ini tidak ada ya Jasa Marga?
Medan Binjai bukan kita.
Oke, kita bergeser ke.
Atau lainnya. Namun
Ini tetap mendapatkan diskon.
Walaupun operatornya lain ya.
Operator ya, lain ya, cuma ini besarannya juga sama.
Masih mendapatkan diskon.
besarannya juga sama ya
Kita lihat ke tol berikutnya.
Atau berikutnya ini dia.
Pak Heru ya.
Persen, periodenya 13-14 dan 18 hingga 19 Juni.
Kita lihat apakah masih ada lagi data berikutnya.
Oke, ini tidak ada data dari tidak ada tol yang dimiliki oleh Jasa Marga.
Nah, ini periodenya lain. Ya.
Dan periodenya lainnya sudah 15 dan 17 Juni.
Periodenya 8 sampai 23 Juni.
Kemudian untuk yang ini Jasa Marga bukan Pak Heru untuk Medan Kuala Namu.
Iya, yang dari Parbarakan sampai dengan Serampah itu punya kita.

14 tadi ya? Persis seperti tadi, 13 14.
Jadi bukan periode ini, tapi 13, 14 dan 18, 19 Juni.
Oke Pak Heru, kita jika berbicara dengan tentang tol ini tentunya tidak terlepas dari rest area.
Ini rest area yang biasanya menjadi justru.
Titik-titik kemacetan baru gitu di dalam tol sehingga Jasa Marga pun juga akan membuat sistem zoning.
Bisa dijelaskan seperti apa nanti sistem zoningnya, Pak Heru?
Jadi gini, kalau selama ini kami yang pertama kami akan terapkan zoning.
Jadi untuk pengguna jalan yang nanti akan mengisi bensin, itu akan kita buat jalur khusus langsung menuju ke area pom.
Apakah pembagian itu sudah dari dalam tol dilakukannya?
Nah, tapi maksudnya begitu masuk jalan tol.
Sekarang ini kalau kita masuk rest area.
Mau ke tempat pompa bensin kan harus muter dulu, ngelewatin restoran, ngelewatin Pujasera, baru ujungnya ketemu pom bensin.
Nah, nanti akan kita arahkan supaya langsung ke pom bensin.
Jadi untuk yang mau ngisi pom bensin nggak harus berputar-putar dulu di dalam kawasan restoran atau kawasan masjid.
Sehingga bisa langsung gitu, ada jalannya khusus.
Kadang-kadang juga di dalam suka ada diputar ya.
Diputar di dalam lapangan, di dalam parkirannya. Jadi ada semacam crossing.
nggak semua nanti akan menuju langsung sesuai dengan jalan
Langsung sesuai dengan zonanya.
Kemudian satu hal yang juga berbeda tahun ini kami menerapkan rest area monitoring system.
Jadi kami pasang CCTV, ada CCTV dimasuk dengan keluar.
Itu ada CCTV counting yang akan menghitung berapa kendaraan yang masuk dan berapa yang keluar.
Di dalam juga kami buat CCTV surveillance.
Nah, ini kami monitor dari Traffic Information Center dari Pusat Jasa Marga.
Jadi kita tahu di dalam itu posisi parkir seperti apa.
Zoningnya nanti seperti apa.
Nah, kira-kira beberapa puluh meter sebelum rest area, nanti pengguna jalan akan melihat ada Videotron atau VMS.
Itu kasih informasi.
Rest area berikutnya misalnya, kilometer 19 ada berapa kapasitasnya.
Nah, kemudian dia akan
Jadi bisa diantisipasi.
Tidak terjebak masuk dalam kemacetan.
Jadi kalau memang sudah dikit gitu nggak usah masuk.
Lihat ada di bawahnya ada angka lagi, yaitu rest area berikutnya.
Nanti oh misalnya 19 sudah tipis, tapi 39 masih banyak kapasitasnya.

Oke, sehingga tidak terjebak juga gitu.
Justru ingin isi bensin atau ingin istirahat malah kena macet di dalam.
Dan tentu yang kami harapkan bahwa ya pengguna jalan tidak mengandalkan rest area.
Dalam hal artinya perbekalan makanan, perbekalan untuk BBM siapkan secara full dari Jakarta.
Karena bukan apa-apa, ini antisipasi ada dalam keadaan hal tertentu, misalnya udah penuh akan kami tutup.
Oke, Pak Heru, singkat saja untuk proyeksi dari arus puncak mudik dan balik tahun ini akan.
Ada di tanggal berapa kalau dari Jasa Marga?
Ya, kalau misalnya yang baliknya ada dua angka ya.
Ada dua angka, yaitu tanggal 20 dengan 24.
Kemudian yang puncak mudiknya ini tanggal 9 besok ini ya.
Hamin 6 itu dari biasanya 70.000 di Cikarang Utama itu menjadi 112.000.
Tapi ya sekali lagi tadi kami harapkan pengguna jalan pertama tentu kami berharap mereka bijak dalam memilih alternatif moda untuk pulang ya.
Bisa lewat jalan tol juga bisa jalan non tol.
Karena tol bukan satu-satunya alternatif gitu.
Pemerintah nyiapin jalur utara, jalur selatan gitu.
Dan kalau lewat tol kami himbau ada tiga gitu.
Siapkan perbekalan makanan yang cukup, siapkan BBM yang cukup, dan siapkan uang elektronik yang saldonya cukup.
Oke, sehingga nggak usah repot-repot masuk ke rest area.
Jangan maksa masuk rest area karena kondisinya sedang peak-peaknya.
Baik, terima kasih.
Heru Santoso, EVP Corporate Communication Jasa.
Terima kasih CNN Indonesia.